Indonesia, we already accelerate our national economic and financial digital.
Niatnya tadinya nggak pengen belanja karena ada kemudahan transaksi dengan QRIS, jadi tinggal pencet saja.
Langsung bisa transaksi. Dengan adanya QRIS sangat-sangat dipermudah, sangat dipermudah karena satu kita
Tidak perlu menyediakan uang kembalian dan uang jadi aman karena langsung masuk rekening ya.